Awalnya kita juga nggak tahu ya. Jadi dia sekitar jam 10.30. Nah, terus dia naik, naik itu dia.
Main pasang-pasang itu aja, barcode kayak gitu kan. Nah, terus yang pertama di situ pas pintu tangga naik ke arah.
Kanan perempuan, kiri ke kita. Nah, situ pasang. Nah, terus di sini juga pasang. Di setiap kotak dipasang.
Sama dia gitu. Nah terus ada yang bilang teman juga di lip kaca yang di situ ditempelin juga.
Jadi setiap kotak kamar yang kaca sama kotak yang di dalam masjid.
Ada kotak kayu, ditempelin semua kayak gitu. Itu kerisnya bertulisannya apa sih, Pak? Apa tulisannya?
Untuk masjidnya gitu. Oh, restorasi masjid gitu. Restorasi masjid.
Ada berita juga dari teman itu yang di Kalibata juga yang masih.
Nurullah juga sama persis kejadiannya, orangnya itu juga. Ini pertama kali.
Apa udah sering, Pertama kali. Itu juga kayak kejadiannya waktu itu udah berapa hari?
Hari Kamis, kejadiannya hari Kamis, ketahuannya hari Ahad pagi kemarin, hari Minggu pagi Kamis.
Jumat, Sabtu, Minggu berarti udah. Berarti hari Minggu itu tahunya dari CCTV ya? Enggak, si Habibie itu.
Sekretaris, dia ada yang janggal kok setiap kotak ada barcode QR gitu. Itu udah tahu Pak identitas.
Pelakunya jamaah sini udah ada. Udah ada CCTV-nya ada.
Oh gitu. Kita udah tahu.